Tahun ini. Didesain tahun ini. Ya, tahun ini nanti dilaksanakan di.
Anggaran yang akan dikucurkan di Barat, Pak, lihat pasar. Anggaran untuk pembangunan pasar, Pak.
Diperlukan Pak Bupati, perlu enggak pasarnya dibangun?
Pasar di sini tahun ini, tahun depan.
Tahun ini. Didesain tahun ini. Ya, tahun ini nanti dilaksanakan di pemerintahan baru.
Saya Harjuno Pramundito. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.